Teman-teman kan sudah pasti sudah mengikuti persidangan bahwa kita tahu bahwa beberapa saksi yang diajukan oleh para pihak dari pemohon satu itu.
Bagi kita sih lumayan berlega lah karena semua saksi-saksi itu menerangkan hal-hal yang tidak bisa dibuktikan secara konkret ya.
Bahkan selalu mereka mengatakan ada oknum-oknum yang intimidasi, tapi ketika ditanya siapa orangnya nggak ada yang tahu gitu ya.
Jadi dari substansi perkara ini menurut kita tidak terlalu serius setelah mendengar keterangan ahli maupun saksi-saksi yang diajukan pemohon 1.
Yaitu dari Anies Baswedan maupun siapa ya? Muhaimin ya, Muhaimin.
Kami klarifikasi bahwa seperti yang sudah kami sampaikan sebelumnya, ya, bahwa persidangan ini adalah persidangan sengketa.
Jadi pihaknya pun ada dua, jadi sifatnya interpares ya, interpartes ya, interpartes.
Sehingga para pihak tidak boleh memanggil saksi-saksi di luar daripada apa di luar, dia tidak boleh memaksakan pada Mahkamah Konstitusi untuk memanggil pihak ketiga.
Kecuali dia membawa sendiri buktinya untuk membuktikan dalilnya.
Nah, namun tadi seperti yang saya katakan kemarin, kalau Mahkamah Konstitusi yang berkeinginan untuk membuktikan, untuk mendapat keyakinan atas bukti yang diajukannya.
Itu adalah keputusan daripada Mahkamah Konstitusi.
Nah, tadi Mahkamah Konstitusi telah mengambil keputusan untuk mengambil beberapa orang menteri, ya, menteri terkait untuk kepentingannya dia sendiri.
Jadi dalam pemeriksaan nanti untuk hari Jumat dipanggil itu.
Para pihak, baik pemohon maupun termohon, tidak boleh nanya-nanya.
Jadi tegas tadi hakim mengatakan kami tidak mengabulkan permohonan pemohon satu untuk memanggil menteri katanya.
Itu tegas dikatakan, kami menolak katanya.
Tetapi katanya kami yang butuh untuk memeriksa para menteri tersebut, yaitu Pak Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan.
Hartarto yaitu baru Pak.
Bukan, Risma, Ibu Risma, baru DKPP.
Jadi bukan permohonan mereka yang dikabulkan, permohonan mereka justru ditolak.
Tapi mahkamah yang berkeinginan untuk memanggil saksi-saksi tersebut untuk membuktikan dalilnya.
Kami terus terang aja fine fine saja seperti saya katakan.
Bahkan mungkin kami lebih yakin.
Kalau Pak Menterinya bersedia datang.
Semuanya akan lebih jelas dan tuntas.
Kalau para menterinya ini datang, kami tidak capek lagi mencari saksi-saksi yang lain.
Ya kalau saksi lain kan pasti hanya sifatnya kan sepotong-sepotong.
Tapi kalau sudah menteri yang menjelaskan, ya tuntas gitu loh.
Jadi itu yang kami sampaikan. Jadi mudahan kalau mereka datang hari Jumat.
Saksi para menteri ini bersaksi, kami masih akan mendapat posisi yang lebih baik.
Karena semua menteri-menteri terkait itu akan.
Jelaskan yang sebenarnya yang menurut kami tidak ada masalah dalam kasus ini.
Saya melihat Bambang Widjanarko dan Refli Harun.
Bagaikan punuk merindukan bulan.
Dia membawa 9 saksi fakta.
Tapi dua dari saksi fakta itu hanya mempersoalkan.
Dia mengatakan ada pencoplotan suara 300 di dalam kamar.
Tapi dia tidak tahu nomor urut berapa yang dia tusuk.
Dia hanya bilang kayaknya di tengah katanya.
Itu nggak bisa. Jadi yang 300 gugur.
Ya, bukti bahwa Pungut merindukan bulan yang kedua.
Satu lagi saksi yang mengatakan ada dua suara.
Bayangin, dua suara dipersoalkan melawan 90 juta suara.
Tadi setelah ditunjukkan oleh ketua KPU ternyata dia nyerah.
Semua saksi fakta dari 01 tidak bisa membuktikan satu suara pun yang cacat.
Itu benar-benar hari ini.
Makanya benar-benar rekan kita yang dua itu kayak pungguk merindukan bulan.
Yang kedua, mereka juga saksi mereka itu banyak ahli nujum.
Bagaimana dia tahu bahwa orang yang mendapat pansos pasti memilih?
Bagaimana dia bisa tahu orang yang dapat bansos pasti memilih 01?
Buktinya Sumatera Barat, Aceh.
Juga dapat bansos tapi kalah 02.
Di luar negeri, orang berpendidikan.
Tidak ada bansos, mayoritas di luar negeri menang 02.
Persidangan hanya bisa membuktikan bahwa bansos membeli suara kalau ada bukti.
Kalau hanya ahli nujum yang didatangkan.
Yang paling menyebalkan lagi.
Dan itu sangat menyebalkan adalah.
Anda tahu selama 2 bulan ini.
Saya tanya, apakah Anda pernah melakukan audit forensik yang sah?
Agar buktinya jadi sah.
Jadi bagaimana aplikasi yang begitu besar?
Mau dibatalkan hanya dengan omon-omon seorang yang tidak secara resmi melakukan audit forensik.
Ada satu lagi saksinya dari Amerika.
Benar-benar kemenangan di pihak 02.
Pungut Merindukan Bulan dan Ahli Nujum.
Seperti Hotman Paris masih banyak yang ingin di dunia ini hidup.